Namun masih ada triwulan ketiga dan keempat yang diprediksi akan mengalami penurunan.
Direktur Eksekutif Indef Eni Sri memaparkan hal ini terjadi karena puncak momentum peningkatan terjadi pada kuartal kedua.
Ia menyebut anggaran belanja negara pun telah disusun dan beberapa telah dialokasikan.
Maka diprediksi pada kuartal ketiga akan terjadi penurunan dan dapat diupayakan menguat pada kuartal keempat, yakni saat tahun baru dan Natal.
Segera diperbaiki, maka justru di triwulan 3 dan
4. Mungkin triwulan 4 masih ada tahun baru ya, ada bonus dan sebagainya masih terbantu gitu.
Tapi triwulan 3 ini untuk bisa mendorong konsumsi ini hampir tidak ada.
Nah, apalagi hati-hati lagi misalnya nanti ada problem depresiasi nilai tukar ini masih berlanjut.
Termasuk juga misalnya kenaikan harga minyak dunia.
Jadi kalau triwulan 2 dan 3 dan 4, triwulan 3 dan 4 itu lebih rendah dari triwulan 2.